Setelah sebelumnya berstatus sebagai saksi,
Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Demak, Senin sore.
Menetapkan M sebagai tersangka kasus tindak kekerasan terhadap 11 santri di Ponpes Dahrul Mustafa Demak, Jawa Tengah.
Pengasuh santri senior itu mengaku hilaf dan meminta maaf kepada para wali serta seluruh masyarakat Demak.
Dan saya pun sudah minta maaf kepada mereka semua.
Saya tidak ada rasa membenci mereka, saya tidak ingin menyakiti mereka. Saya
Saya hanya memberi pembelajaran supaya mereka disiplin dengan peraturan pondok. Seperti Yang membuat jengkel apa, Mas?
Karena mereka lari-larian di tempat mengaji, Pak.
Karena sampai naik di tempat meja mengaji.
Apa ada aturan main pukul untuk di pondok itu, Pak?
Tidak, Pak. Tidak. Itu mungkin karena khilafnya saya, saking jengkelnya saya.
Hasil penyelidikan memang benar.
Korban mengalami kekerasan ya.
Ada yang di bagian kepala, ada yang di bagian punggung.
Ada yang di bagian perut dan ada di bagian pipi.
Dan selanjutnya juga kami sudah memeriksa pelaku.
Bahwa pelaku mengaku dan
Dalam kejadian tersebut.
Sebelumnya tindakan kekerasan terjadi di lingkungan pondok pesantren.
Yang berada di Kecamatan Wonosalam, Demak, Jawa Tengah.
Dalam video yang tersebar di media sosial tersebut,
Terlihat sejumlah santri cilik berusia sekitar 11 hingga 13 tahun.
Mendapat tindak kekerasan.
Video ini direkam oleh salah seorang warga sekitar pondok.
Yang diduga terganggu oleh suara bentakan M kepada para santri.
Sejumlah wali santri datang ke pondok untuk membuat surat pernyataan tidak menuntut M.
Namun dari hasil penyelidikan dan penyidikan serta keterangan sejumlah saksi,
Polisi akhirnya menetapkan M sebagai tersangka.
Ia dijerat pasal Undang-Undang Perlindungan Anak atau pasal 351 KUHP.
Dengan ancaman kurungan hingga 2 tahun penjara.
Liputan CNN Indonesia.